Sempat buron selama 3 hari, pria yang menyiramkan air keras terhadap istri dan anak tirinya hingga tewas di Cengkareng, Jakarta Barat, ditangkap polisi.
Ia diringkus di sebuah toko ponsel di Tangerang Selatan, Banten.
Pria berinisial RZ ini ditangkap anggota Polsek Cengkareng ketika akan menjual ponsel milik korban pada Kamis.
Di hadapan polisi, pria 48 tahun ini mengaku semua perbuatannya.
Sebelum menyiram korban dengan cairan kimia pembersih kaca, korban dan tersangka sempat cekcok.
Tersangka mengaku cemburu lantaran korban masih berhubungan dengan mantan suaminya.
Ia berdalih hanya ingin melukai dan tidak berniat membunuh istri dan anak tirinya.
Kedua korban tewas setelah sempat dirawat di RSUD Cengkareng.
Saudara Rijal mengambil air keras dan menyiram ke wajah dan ke tangan sebelah kiri.
Namun tanpa diduga cipratan tersebut mengenai kepada saudari KM yang sedang tidur di bawah sebelah kiri saudari SS.
Sehingga saat itu dengan melihat luka dan teriakan dari saudara SS dan saudara KM yang menangis, saudara Rizal melarikan diri.
Polisi menjerat tersangka dengan undang-undang dan pasal 351 KUHP tentang penganiayaan.
Hingga membuat orang meninggal dunia dengan ancaman hukuman penjara 15 tahun.
Mardika Prakasya Satya, Jakarta.